Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sedang mempersiapkan trotoar sebagai lokasi berjualan pedagang kaki lima atau PKL.
Kepala Dinas Bina Marga DKI Jakarta, Hari Nugroho menyebut rencana penggunaan trotoar untuk PKL sedang dalam pembahasan dengan dinas terkait lain.
Nantinya PKL akan menjajakan jualannya di kios-kios yang didirikan secara teratur di ruas trotoar tertentu.
Trotoar yang bisa digunakan sebagai lokasi berjualan harus memiliki lebar minimal 5 meter.
Lokasi trotoar yang boleh digunakan para PKL belum ditentukan.
Namun Dinas Bina Marga terus berkomunikasi dengan instansi lain yang memegang hak milik beberapa ruas trotoar di Jakarta.
Misalnya PT MRT Jakarta, Dinas Sumber Daya Air, juga Dinas PUPR DKI Jakarta.
Dan selain itu, PKL yang bisa membuka jualannya di trotoar harus melalui seleksi Dinas Koperasi dan UMKM DKI Jakarta.
Hari menegaskan rencana pembukaan kios PKL di atas trotoar ini tidak akan mengganggu kenyamanan pejalan kaki.
Sejumlah syarat harus dipenuhi sebelum rencana pendirian kios ini dilaksanakan.
Di antaranya pemberian jarak antar kios sejauh 1,5 hingga 2 meter.
Jadi artinya nanti di dalam kita nanti memberikan rekomendasi teknis itu dengan aturan main yang ketat.
Tidak terus langsung main, ini boleh, ini enggak.
Jadi kita ukur dulu trotoarnya, lebarnya.
Fungsinya, pemanfaatannya, kemudian layoutnya seperti apa.
baru nanti kita perbolehkan.
Selama itu tidak memenuhi kriteria itu ya kita tidak memperbolehkan gitu.